Ustadz Musa, hati-hati di jalan. Ustadz doakan mudah-mudahan ilmu Ustadz Musa semakin
Berkembang. Amin. Dan tentunya semoga cepat dapat jodoh. Makasih. Amin.
Kitab Taurat itu kitabnya Nabi apa? Benar sekali, Nabi Musa. Salah satu mukjizat.
Nabi Musa bisa membelah lautan dengan tongkatnya. Menjadi dua bagian.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustadz Musa. Ada apa, Ustadz? Tadi saya dengar nama saya disebut-sebut ya. Ini ngomongin.
Saya ya? Oh enggak, Ustadz, ini lagi bercerita tentang kisah Nabi Musa. Oh gitu. Kirain ngomongin saya.
Ini Ustadz ada apa ya? Ustazah Abel, saya boleh minta waktunya sedikit? Saya mau pamitan sama santriwati. Oh iya.
Ustadz mau mengumumkan bahwa sebentar lagi.
Ustadz Musa yang mulia dasantun ini.
Akan segera meninggalkan pondok pesantren Kunanta.
Tenang, tenang, tenang ya.
Ustadz Musa belum selesai bicara.
Ustadz akan pindah ke pondok pesantren Miftahul Jannah.
Dan segera meninggalkan pondok pesantren kunanta ini.
Kirain mau pada sedih.
Makasih atas waktunya.
Tunggu sebentar ya.
Ya, ada apa Ustazah?
Maafin santriwati tadi ya.
Mereka itu bersorak.
Bukan karena mereka senang kalau Ustadz Musa nggak ada.
Positif tuh ceritain sono yuk. Mantep ya.
Para santriwati bersorak.
Bukan karena bahagia nggak ada Ustadz Musa.
Mereka setuju kalau Ustadz Musa sama Ustazah Abel.
Itu bagus jawabannya tuh.
Mudah-mudahan karena itu deh, ya.
Jangan tinggalkan saya, Pak Ustadz.
Pade, pade.
Udah pada ikhlasin, Pakde.
Ya elah, elah, Pade.
Nangis sampai dilebay-lebayin begitu.
Di hatinya Makalima.
Baik-baik di jalan, Pak Ustadz.
Pakde juga ya.
Saya doain yang terbaik untuk Pakde.
Makasih, Pak Ustadz.
Hati-hati di jalan.
Ustaz doakan mudah-mudahan.
Ustadz Musa semakin berkembang.
Semoga cepat dapat jodoh.
Semuanya jangan pada sedih gitu ya. Ikhlas.
Musa supaya Ustadz Musa selamat.
Saya pamit dulu.
Nanti urusannya.
Mungkin kita belum berjodoh.
Tapi kalau sudah takdir.
Insya Allah kita ketemu lagi.
Makasih Pak De semuanya.
Hati-hati di jalan, Pak Ustadz.
Kalau nggak ada Ustadz Musa, pesantren.
Kunanta bisa kacau. Balik lagi.
kalau gak ada ustadz ustadz
masya allah santriwannya
Cukup, cukup.
Anda cuma mau menyampaikan.
Ke rumahnya Pak Haji Suhada.
Yang di kampung sebelah.
Nah, ini subhanallah.
Beliau ini lulusan dari
Dan saat ini juga.
Kuliah di Universitas Islam.
Terus maksudnya gimana ya?
Dan mengabdikan diri.
Di pondok pesantren Ana.
Kedatangan ana ke sini.
Anda juga mau minta maaf.
Bahwa ana nggak jadi.
Mengajak beliau ke pesantren ane.
Ya, Ustadz Musa masih bisa di sini.
Masih kita bisa berdayakan di pesantren Kunanta ini.
Kalau begitu saya langsung.
Telepon Ustadz Musa aja kali ya.
Biar nggak terlalu jauh.
Ini ada apa?
Saya sekarang lagi sama Kiai Rashid.
Nah, beliau bilang.
Kalau katanya sudah ada ustadz.
Pengganti pengajar di pesantrennya.
Ustadz Musa bisa kembali mengajar.
Di pesantren Kunanta.
Saya balik lagi ke Kunanta.
Ya Allah, Ustadz Musa.
Kapan sih saya pernah bohong sama Ustadz?
Ustadz Musa kembali.
Kenapa ngerem mendadak sih, Kang?
Ini takut jatuh, Pak Ustadz.
Yaudah kalau gitu kebeneran kita putar balik aja.
Kok saya juga bolak balik.
Siap, oke berangkat.
Berangkat, putar balik.
Nyampe Pak Ustadz ya.
aduh pak ustadz
Terima kasih.
Sama-sama, Pak Ustadz. Iya.
ini berapa ya
jadi empat puluh pak ustadz
Ya, balik ya.
Tadi uangnya di mana ya?
Nah, punten. Ya, maaf.
Makasih, Pak Ustadz.
Iya. Makasih Pak Ustadz ya.
Pak Ustadz, taruh.
Masih 20.000, Pak Ustadz.
Pak Ustadz bisa aja.
Oh iya, siap Pak Ustadz.
Sisanya kurang 20 ya?
Makasih, Pak Ustadz.
Ya, sama-sama kembali.
Tiga.
Ribu ya? 5.000. Ya. Masih ada?
Saya sengaja taruh uang cadangan di tempat rahasia.
Ini masih banyak di sini.
Ini uang di sini.
Takutnya kalau di dompet semua habis.
Jadi buat cadangan saya taruh di tempat tersembunyi.
Ya udah Pak Ustadz, 40.000, Pak Ustadz.
Makasih, Makasih ya.
Insya Allah, insya Allah.
assalamualaikum pak ustadz
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Untung ada uang cadangan.
Mari Pak Ustadz.
Mari Pak Ustadz.
Aduh, dikunci lagi.
Pasrikiti.
Pasrikiti.
Aduh, ke mana Pak Srikiti ya?
Pasrikiti.
Ah, ke mana sih?
Pas saya balik ke pondok ini.
Yang menyambut saya dan membuka pintu gerbang ini.